Pada era tahun 70-an, Becak Siantar pernah mengalami masa kejayaan.
Saat itu populasinya mencapai 2.000 unit lebih.
Namun seiring berjalannya waktu, populasinya terus menyusut hingga tinggal ratusan saja.
Naik beca Siantar, sensasinya bagai masuk ke lorong waktu dan tiba di zaman perang.
Suara kendaraan tempur yang menderu dan goncangan yang dirasakan selama berkendara.
Membawa kita seolah merasakan era kejayaannya di medan perang.
Kehadiran Beca Siantar di kota yang berjarak 128 km dari kota Medan ini berawal pada tahun 1950.
Saat anak-anak muda kota Siantar berhasil menghidupkan lagi mesin sepeda motor tua.
Yang tidak terpakai dan jadi rongsokan.
Tidak hanya bisa, sepeda motor tua lain seperti Norton, Triumph, dan BMW juga dimanfaatkan ketika itu.
Tapi hanya sepeda motor perang produksi Birmingham Small Arms Company Inggris pada tahun 1940-an.
Yang cocok dan efisien mengarungi topografi Siantar yang berbukit-bukit dan lolos dari seleksi alam.
Motor tempur ini dibawa ke Indonesia oleh tentara sekutu untuk berperang dengan tentara Jepang sekitar tahun.
ketika ini masa kejayaannya bisa diceritakan
Masa kejayaannya di tahun 74, di situ kita populasinya hampir 3.000 unit.
Kisahnya saya ambil singkat saja.
Ini mengalami regenerasi dan prosesnya mengalami 5 zaman.
Zaman penjajah jelas ini unit kendaraannya adalah kendaraan penjajah.
Yaitu sekutu yang membantu Belanda untuk merebut jajahan.
Yang mereka dikalahkan oleh Jepang.
yang mereka dikalahkan oleh jepang
Kejayaan Beca Siantar perlahan turun saat berbagai angkutan umum membanjiri kota Pematang Siantar pada tahun 80-an.
Dimulai dari masuknya sepeda motor buatan Jepang dan Tiongkok.
Disusul hadirnya mobil angkutan umum yang dapat membawa banyak penumpang.
Hingga kehadiran angkutan umum berbasis aplikasi yang jumlah pengemudinya terus bertambah.
Seiring maraknya angkutan umum yang lebih murah dan lebih cepat.
Membuat beca Siantar kalah.
Dalam persaingan.
Satu persatu beca Siantar tidak lagi mengaspal.
Sepeda motor beca pun banyak berganti dengan motor buatan Jepang dan Tiongkok.
Hingga Januari 2023, jumlahnya hanya tersisa 106 unit.
Ya cuman saya bilang ya, dulu memang becak saya bolak-balik ganti dari 500, 3,5 sampai yang 56.
Lama-kelamaan saya kan jualan.
Jualan nggak terurus.
Udah biarkan gitu aja sampai karatan sampai apa.
Perbaiki lagi, perbaiki.
Terkendala saya jualan, sekarang anak sekolah.
Pada puncak kejayaannya, beca Siantar bermesin motor gede dapat dijumpai di setiap pangkalan dan sudut kota Siantar.
Namun kini beca Siantar hanya bisa ditemui di tiga pangkalan kawasan Pasar Horas, pasar tradisional terbesar di kota Siantar.
Yaitu di Jalan Surabaya, Jalan Diponegoro, dan Jalan Merdeka.
Sebagian besar pelanggan beca Siantar adalah orang tua.
Sementara kaum milenial lebih memilih angkutan online.
Ya, selalu saya naik becak.
Si Iwan nama tukang becaknya.
Kenapa memilih Becak Vincent Siantar, Bu, daripada yang lain?
Lebih dekat, tempat kita dekat di sini.
Nyaman mana, Bu, naik beca mungkin Siantar sama yang lain?
Nyaman, Siantar punya nyaman.
Kayaknya udah jarang sih gunainnya.
Mungkin karena harga.
Mungkin ya.
Karena kayaknya lebih kita nyari yang hemat ya kan.
Tapi kalau misalnya mau cepet-cepet biar bisa gampang juga kan.
Sekarang lebih dipermudah dengan kayak Gojek online gitu sih.
Becak Siantar nyaris hilang dari jalan protokol pada tahun 2000-an.
Saat pemerintah kota di berbagai kota di Indonesia menerbitkan peraturan pelarangan becak bermesin tua.
Termasuk di kota Siantar.
Larangan itu pun mendapat penolakan dari
penolakan dari pengemudi beca
Masyarakat pecinta warisan budaya Beca Siantar.
Alhasil perda itu pun akhirnya dicabut.
Dan pada tahun 2021, DPRD Kota Pematang Siantar mengeluarkan peraturan daerah untuk melestarikan beca Siantar.
Pemerintah kota pun mendukungnya dengan program beca wisata.
Rumah dinas Wali Kota Pematang Siantar pun kini jadi tempat promosi dengan memajang sejumlah beca Siantar.
Jadi kalau kita lihat becak BSA ini adalah
Suatu makhluk yang unik, artinya becak yang digandeng dengan motor tua, motor gede.
Yang memang sekarang tidak diproduksi lagi oleh negara asalnya.
Namun karena kearifan lokal, becak-becak itu bisa dimanfaatkan lagi, bisa dihidupkan lagi mesinnya.
Itu salah satu adalah dukungan dari pemuda-pemuda, anak-anak muda Kota Pematang Siantar.
Kearifan lokal yang mengutak-utik mesin itu sehingga dapat berjalan lagi.
Dan ini akan kita pertahankan kelestariannya.
Salah satu hal yang membuat beca Siantar bertahan hingga kini adalah.
Dijadikannya transportasi wisata di Siantar.
Wisatawan lokal dan mancanegara dapat menikmati perjalanan keliling kota.
Peraih penghargaan Piala Wahana Tata Nugraha pada tahun 1996 ini.
Menuju destinasi wisata sejarah, kuliner, dan religi dengan menumpang beca Siantar.
Perjuangan becak era perang ini belum usai.
Tutupnya pabrik pembuat motor antik BSA di Inggris.
Membuat suku cadang dan mekanik tidak ada lagi.
Dan pemilik beca Siantar pun terpaksa bergantung pada bengkel lokal.
Bengkel ini adalah industri lokal tempat merawat dan memperbaiki becak BSA Siantar.
Sehingga jadi ujung tombak pelestarian.
Sekaligus dapat mempertahankan becak Siantar mengaspal di kota wisata ini.
Salah satunya adalah Bengkel Leo di Jalan Rakuta Sembiring, Kota Siantar.
Meski jumlah pelanggan berkurang, mereka tetap bertahan.
Demi turut menjaga kelestarian kendaraan khas Siantar ini.
Dulu waktu 5 tahun yang lalu, satu hari itu bisa sampai 10 unit.
Sekarang satu bulan itu 10 unit itu.
Itu tadi saya bilang tadi masalah tuntutan zaman.
Banyak yang dijuali gitu.
Jadi dijual harganya agak tinggi.
Dia beli juga BSA, tapi BSA-nya itu nggak sanggup lah dia beli lagi.
merujuk undang undang nomor lima tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Beca motor Siantar masuk kategori cagar budaya benda bergerak.
Namun kepungan berbagai jenis angkutan umum modern.
Jadi tantangan dalam melestarikan beca Siantar.
Agar dapat dinikmati hingga anak cucu kita.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Pematang Siantar, Sumatera Utara.